Hari ini 9 jenazah ditemukan oleh tim SAR TNI Polri di perairan Kepulauan Riau.
Jenazah tersebut diduga merupakan tenaga kerja Indonesia ilegal yang menjadi korban kapal karam di perairan Johor Bahru, Malaysia.
Jenazah ditemukan secara terpisah.
Enam jenazah ditemukan pada Jumat pagi, sedangkan tiga jenazah ditemukan Jumat siang di sekitar lokasi yang sama, yakni di perairan Kepulauan Riau.
Kesembilan jenazah langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kepulauan Riau dengan menggunakan 6 unit ambulans Polda Kepulauan Riau.
Selanjutnya akan dilakukan identifikasi oleh tim DVI guna mengetahui identitas para korban.
Bahwa hari ini ditemukan 9 mayat.
Diduga mayat ini mayat laka laut yang terjadi di Johor.
Jadi pada pagi ini sampai dengan
Pasca kecelakaan kapal pengangkut TKI ilegal di Johor, Malaysia, sejumlah jenazah yang sudah teridentifikasi mulai dipulangkan ke tanah air.
Sementara itu proses pencarian korban masih terus dilakukan.
Jumat dini hari, proses persiapan keberangkatan 5 jenazah korban kapal karam di Tanjung Rhu, Mersing, Johor, Malaysia selesai dilakukan.
Kelima jenazah yang sudah teridentifikasi ini dibawa dari Rumah Sakit Sultan Ismail Johor Baru.
Untuk selanjutnya diterbangkan ke Indonesia melalui Kuala Lumpur International Airport.
Rencananya Jumat siang KJRI Johor akan menerbangkan dua jenazah atas nama Sayideh ke Surabaya dan Lambertus Duan ke Kupang.
Tiga jenazah lainnya masih menunggu kelengkapan berkas keberangkatan dan akan dibawa ke tanah air Sabtu besok.
Memasuki hari kelima, tim SAR gabungan kepolisian Malaysia berhasil mengevakuasi 24 korban tewas kecelakaan kapal pengangkut TKI ilegal.
8 di antaranya sudah berhasil diidentifikasi.